Masih dari studio Kompas TV di Mahkamah Konstitusi, Saudara.
Besok atau jelang pengumuman atau pembacaan putusan sengketa hasil Pilpres 2024.
RPH atau rapat permusyawaratan hakim masih digelar sampai dengan hari ini.
Besok pengumuman akan dilakukan pada pukul 9 pagi.
Hakim Mahkamah Konstitusi akan membacakan dua putusan.
Yakni untuk perkara dari 01 yakni Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Dan juga dari 03 Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Pengamanan akan dilakukan, ada penebalan pengamanan yang akan dilakukan untuk besok.
Kemudian para pihak ini sudah diundang, jurubicara Mahkamah Konstitusi menyatakan.
Bahwa mereka sudah mengonfirmasi akan kehadirannya esok.
Pada pembacaan putusan hasil sengketa Pilpres dua.
Selain itu, saudara, ada masing-masing pihak ini diundang adalah 14 orang.
Yang boleh masuk ke dalam ruang sidang nantinya.
Dan kemarin juga atau hari ini sudah disampaikan oleh Capres 01 Anies Baswedan.
Rencananya ia besok akan hadir langsung di gedung Mahkamah Konstitusi.
Untuk melihat langsung, menyaksikan langsung pembacaan putusan yang dilakukan.
Oleh para hakim Mahkamah Konstitusi.
Dan saat ini pengamanan juga sudah mulai dilakukan.
Di antaranya di depan gedung Mahkamah Konstitusi ini juga sudah dipasangi barikade.
Kemudian juga masih ada kendaraan taktis dari kepolisian di gedung Mahkamah Konstitusi.
Dan tentu akan kita saksikan bersama besok sidang putusan yang akan digelar pada pukul 9 pagi.
Dari studio Kompas TV di Mahkamah Konstitusi.